Hai semuanya, selamat malam.
Selamat malam semuanya. Gimana nih? Ini udah work from home hari kesekian.
Sebentar ya, aku sambil. Oke, hai, ada Sarah, udah ada gabung, ada Aji Maldini, udah ada banyak banget.
Yang gabung Randy Pratama. Semuanya, selamat malam. Kembali lagi di Ngobrol di Rumah bareng
CNN Indonesia dan kali ini giliran saya, Mayfrey Syari. Ini ada Hai Kak Ragil, Kak Ragil.
Mahardika dari Jerman ini dibilang siapa nih bintang tamunya malam ini. Malam ini kita akan
Membahas satu topik yang kayaknya kalau kita nonton TV atau baca berita gitu ya.
Ramai banget nih diperbincangkan, yakni soal transportasi. Gimana sih sebenarnya penerapan
Transportasi selama masa PSBB ini. Nah, kita akan bahas nih sama narasumber kita. Hari ini ada dua
Orang narasumber. Yang pertama, ini adalah
Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Republik Indonesia, yaitu Bapak Budi.
Setiadi. Dan yang kedua, nanti kita akan ngobrol dengan Dirut PT MRT Jakarta atau PT MRT Jakarta.
Yakni Bapak William Syahbandar. Jadi nanti kita akan ngobrol banyak. Kalau yang malam ini.
Tanya juga nih sebagai pengguna.
Tulis ya di komen di bawah ini.
CNN Indonesia TV, saya cek dulu.
Kita akan mengundang langsung.
Sudah bergabungkah bersama kita?
Jadi malam ini kita akan
Aturan transportasi saat.
Apakah Pak Budi sudah bergabung?
Kita langsung berbincang.
Yakni Pak Budi.
With Pak Budi sebentar.
Malam ini kita akan menjawab banyak pertanyaan nih.
Jadi yang masih
Bingung-bingung, sebenarnya tuh boleh.
Nggak ya aturan seperti ini gitu.
Nah, ini semua nanti kita bahas malam ini.
Saya cari dulu Pak Budinya.
Harusnya sudah ada di sini.
Kita sedang menunggu.
Selamat malam.
Sudah standby dengan masker ya Pak. Saya juga sudah ada.
Maskernya di sini.
Selamat malam, Pak. Gimana kondisinya, sehat, Pak?
Sehat, Pak Budi? Halo. Halo.
Bisa mendengar suara saya?
Malam ini kan kita akan membahas soal aturan transportasi.
Terutama saat PSBB.
Ini di DKI Jakarta sudah berlangsung.
Sejak Jumat lalu.
Kemudian di beberapa daerah penyangga ini akan mulai di hari Rabu besok.
Dan ada beberapa juga.
Seperti Tangerang itu yang akan mulai di hari Sabtu ya Pak ya. Iya. Nah Pak, satu hal.
Apa ya, satu hal yang sangat dipertanyakan ini, Pak.
Terutama bagi pengguna ojek online.
Ini kan ada perbedaan aturan nih Pak.
Pertama dari aturan Kementerian Kesehatan.
Menyatakan bahwa dilarang untuk ojol ini membawa penumpang.
Kemudian keluarlah Peraturan Menteri Perhubungan nomor 18 tahun 2020.
Ini di dalamnya menyatakan bahwa boleh bawa penumpang.
Asalkan ada syarat-syarat begitu kan yang disebutkan.
Nah, sebenarnya itu boleh apa enggak, Pak?
Kalau jawaban tegas saya bisa ya.
Dalam arti begini.
Peraturan Menteri Perhubungan nomor 18 ini.
Ini kan lahirnya adalah setelah.
Peraturan Menteri Kesehatan nomor 9.
Jadi semuanya kita merujuk.
Karena memang ini dalam rangka pencegahan untuk corona.
Jadi kita menuju ke sana.
Nah, kemudian di dalam peraturan menteri kita.
Dalam ayat 1.
Itu dengan tegas disampaikan.
Bahwa sepeda motor untuk
Hanya untuk pengangkutan barang ya Pak kalau di C.
Jadi sepeda motor berbasis aplikasi.
Dibatasi penggunaannya hanya untuk pengangkutan barang.
Atau kemudian untuk kendaraan sepeda motor pribadi.
Itu masih bisa untuk mengangkut.
Tetapi dalam wording pasal itu.
Masih belum selesai. Ada kata.
Dapat mengangkut penumpang.
Dengan ketentuan harus mengikuti ada empat syarat.
Kata dapat sebagai kunci.
Peraturan menteri kita ini.
Bisa membolehkan, bisa juga tidak.
Tapi siapa yang menentukan?
Peraturan menteri kita kan dibuat untuk seluruh Indonesia.
Tidak hanya untuk Jakarta.
Kondisi moda transportasi.
Pergerakan angkutan umum di
Daerah itu berbeda dengan Jakarta.
Ada sekarang daerah yang angkutan umumnya sudah berhenti.
Tinggallah mungkin sepeda motor.
Nah, apakah kemudian dengan seperti itu sepeda motor
Tidak boleh untuk mengangkut
Untuk membonceng katakan.
Nah, makanya peraturan kita dibuat seperti ini.
Tapi sangat ketat.
Yang mengatakan bahwa itu bisa atau tidak.
Adalah peraturan gubernur.
Makanya DKI sudah benar.
Ada peraturan gubernur nomor 33 tahun 2020 yang
Yang tidak boleh sepeda motor ojek untuk penumpang.
Jadi menurut saya sudah nggak bisa di.
Nggak jadi masalah lagi, nggak usah dipertentangkan lagi.
Iya, sempat bingung kan, Pak?
Karena dari peraturan Kementerian Kesehatan.
Tidak diperbolehkan begitu untuk kendaraan berbasis transportasi online.
Atau ojol gitu untuk bawa penumpang.
Terus tiba-tiba ada Permenhub menyatakan.
Boleh, ini kata-katanya dapat mengangkut penumpang.
Dengan ketentuan, ada ketentuan-ketentuannya tuh.
Tapi berarti bisa disimpulkan bahwa.
Yang menjadi penentu akhir adalah keputusan dari gubernur ya Pak ya?
Gubernur, ya betul, gubernur.
Berarti kalau di DKI Jakarta kan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sudah dengan tegas menyatakan.
iya kalau bekasi depok bekasi berujawa barat
Berarti kalau untuk Depok, Tangerang, Bekasi, Bogor, dan daerah-daerah lain.
Yang nanti sebentar lagi akan menerapkan PSBB ini.
Gubernur Jabar.
Dari peraturan gubernur ya terkait dengan hal ini ya Pak.
Oke, Pak, tapi kan ini kalau kita bicara soal peraturan.
Atau peraturan Kementerian Perhubungan nih Pak ya.
Yang nomor 18 tahun 2020.
Ini kan ada kata-katanya yang harus memenuhi protokol kesehatan.
Harus juga menggunakan masker, tidak berkendara.
Saat suhu badannya tinggi dan lain-lain.
Ini berarti yang wajib memfasilitasi seluruh ketentuan ini siapa, Pak?
Apakah negara dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
Beserta jajarannya yang wajib memfasilitasi ini semua.
Atau providernya, Pak?
Ya, ada beberapa kemungkinan ya.
Kalau kemudian itu sebagai salah satu kelengkapan bagi pengendara.
Untuk boleh mengambil penumpang atau menerima order.
Harusnya nanti sebetulnya ada dari pihak aplikator.
Tapi kalau menyangkut masalah pengecekan suhu tubuh.
Itu kan pengendara sepeda motor ojek online kan bergerak terus.
Artinya mungkin saat melewati pos-pos tertentu.
Harusnya dari daerah menyangkut masalah dari dinas kesehatan setempat.
Yang melakukan pengecekan terhadap suhu tubuh dari pengemudi itu sendiri.
Baik, berarti yang bertanggung jawab untuk melakukan sesuai dengan aturan aturan.
Yang tadi disebutkan nih, memenuhi protokol kesehatannya itu adalah dari
Aplikator bisa, pemerintah iya, kemudian juga kesadaran sendiri.
Dari para pengemudi sendiri.
Termasuk juga ada masyarakat yang sebagai penggunanya.
Berarti kalau untuk dari pemerintah, ini kan ada poin nih.
Untuk pasal 11 di poin D, kemudian ada poinnya nomor 3 ini menyatakan bahwa.
Menggunakan masker dan sarung tangan. Berarti pemerintah juga siap ya Pak ya?
Atau wajib dong masker dan sarung. Ya, kita siap.
Kemarin saya juga sudah, saya dapat bantuan masker dari Alfamart.
Sebanyak 20 ribu, sebagian besar sudah kita bagikan kepada para pengemudi ojek online.
Itu sistemnya gimana Pak? Mungkin ada beberapa pengemudi.
Transportasi online yang sampai saat ini.
Aduh, nggak kedapetan nih gitu.
Ya, ini kan cukup banyak juga ya pengemudi online ya.
Ya mungkin nanti saya ada berapa tahap. Ini tahap satu saya sudah membagi kemarin cukup banyak.
Nanti tahap berikutnya akan kita bagi lagi.
Jadi ini adalah kepedulian pemerintah, tanggung jawab kita juga secara bersama.
Untuk membagi kepada para pengemudi untuk sama-sama kita melakukan pencegahan terhadap COVID-19.
Iya, berarti untuk memastikan itu semua merata gimana Pak?
Berarti udah punya datanya nih dari Kementerian Perhubungan.
Ya, kita harapkan kalau memang merata secara bertahap, artinya dari pihak aplikator juga bergerak.
Saya udah minta, saya udah komunikasi dengan mereka untuk mereka.
Oke, sebentar Pak.
Tadi sempat putus, Pak.
Ya, sempat putus.
Tadi sempat putus, mungkin boleh dijelaskan kembali singkat.
Ya, jadi saya kira ini tanggung jawab bersama karena Pak Menko Maritim sebagai Menteri Perhubungan ATNRI menyampaikan.
Bahwa kita sekarang harus kompak semuanya.
Pemerintah pusat, pemerintah daerah, dan juga masyarakat, komponen masyarakat.
Nah, komponen masyarakat siapa?
Termasuk aplikator, termasuk juga para pengemudi.
Kita juga pemerintah kemarin sudah membagi sebanyak sekitar 20 ribu tadi.
Atau mungkin kalau masukan dari saya mungkin bisa ditaruh di beberapa checkpoint jadi ya Pak. Jadi kan.
Para pengguna atau para driver ini bisa dengan mudah menemukan gitu daripada dia menunggu.
Aduh, saya dapat nggak ya? Tapi dia bisa menjemput bola gitu dengan datang ke beberapa checkpoint.
Mungkin bisa disediakan masker dan sarung tangannya, Pak.
Nanti untuk tahap berikutnya, tahap kedua, ini tahap satu sudah saya bagikan.
Saya akan siapkan lagi untuk bisa membagi demikian banyak kepada para pengemudi ojek online juga.
Baik, Pak, ini ada beberapa warganet juga yang sudah bergabung bersama kita.
Di sini ada beberapa yang sudah mengajukan pertanyaan.
Ada yang katanya ingin menyampaikan pertanyaan, boleh ya Pak ya?
Tinggal tulis aja di kolom komen.
Jangan kebanyakan ya.
Siap, boleh Pak.
Pak, selanjutnya kita membahas lagi soal satu hal yang berhubungan sekali dengan transportasi darat.
Yakni waktu mudik sudah sebentar lagi nih Pak.
Sebentar lagi sudah mau mudik. Harapan saya untuk mudik.
Ini kan sudah ada SK tiga menteri, Menteri Pan RB, Menteri Agama, Menteri Tenaga Kerja.
Yang merubah jadwal waktu libur di 2022.
Iya, jadwal cuti bersama ya, Pak. Jadi memang dari awal
Ya, kita dari awal udah merubah.
Skema libur itu yang Lebaran ini akan kita hilangkan.
Terus kemudian diganti yang lain.
Kemarin ada beberapa opsi dari yang kita diskusikan.
Yang pertama libur saat Idul
Tapi apakah ini COVID-19 sudah bisa normal atau belum kita nggak tahu.
Kemudian 17 Agustus dan akhir tahun.
Tapi akhirnya saya lihat di dalam SK bersama tiga menteri, libur yang Lebaran sekarang ini diganti akhir tahun.
Akhir tahun nanti ada libur cukup panjang juga.
Nah, kita harapkan yang sekarang.
Mudah-mudahan sekarang sih memang kita masih tahapan untuk mencegah orang untuk tidak mudik.
Tapi nanti berikutnya kalau kita ingin, ini juga banyak survei yang mengatakan kita harus tegas untuk tidak mudik.
Nah, saya juga sedang menunggu juga ini.
Tapi kan sekarang belum masuk ke tempat kita belum masuk pada untuk mudiknya itu sendiri. Permen ya,
H-7, H+7 baru kita akan masuk ke mudik.
Oke, berarti kita sama-sama tunggu untuk H-7 dan H+7 nanti untuk aturannya dan kira-kira sanksi apa yang diterapkan bagi mereka yang melanggar ya Pak ya?
Ya, betul gitu. Ya. Baik.
Tapi kalau sejauh ini memang aturan dari presiden untuk PNS, kemudian juga karyawan BUMN itu memang sudah dilarang ya Pak ya?
Jadi PNS, BUMN, karyawan itu semua tidak boleh mudik.
TNI Polri juga demikian.
Tadi kalau soal membahas soal mudik.
Nah, satu hal lagi juga yang hari ini ramai sekali nih Pak diperbincangkan.
Persiapan untuk PSBB di daerah penyangga ibu kota.
Membahas soal transportasi kereta gitu, Pak.
Mungkin memang agak kurang tepat nih ya Pak ya kalau menyasar ke Bapak sebagai Dirjen Perhubungan Darat.
Tapi ini saya mewakili beberapa warganet yang juga tadi sempat bertanya.
Sejauh ini sudah ada komunikasi belum Pak dengan Dirjen Kereta Api?
Membahas soal adanya harapan dari beberapa kepala daerah ini untuk kemudian menghentikan sama sekali.
Itu sudah ada komunikasi belum, Pak, dengan Dirjen Kereta Api terkait hal ini?
Kebetulan kemarin dengan tadi kita juga baru diskusi.
Dengan beberapa dirjen terkait beberapa permintaan pemerintah daerah.
Ada yang minta penyeberangannya dihentikan, ada yang minta keretanya dihentikan, dan sebagainya.
Tapi saya kira sebagai pedoman kita sementara adalah Peraturan Menteri Perhubungan nomor 18.
Tapi kalau kemudian ada permintaan diberhentikan sama sekali.
Oke, berarti artinya kalau kita bicara, ya, kalau kita bicara soal.
Semuanya mengacu pada peraturan Menteri Perhubungan nomor 18 tahun 2020.
Tapi kalau kita berkaca pada soal transportasi ojek online kan itu balik lagi ke aturan kepala daerah ya Pak.
Kalau nanti tiba-tiba atau ternyata peraturan Gubernur Jawa Barat ini menyatakan mengharapkan untuk menghentikan seluruhnya.
Berarti itu bisa ya Pak ya?
Sempat terputus, Mbak, nggak jelas saya.
Pak, kalau kita bicara soal semuanya mengacu pada Permen nomor 18 tahun 2020.
Tapi kan berkaca pada aturan terkait dengan ojek online boleh bawa penumpang kan kalau di DKI akhirnya mengikuti Pergub DKI.
Berarti terkait dengan layanan kereta api ini juga nanti pada akhirnya akan sesuai dengan daerah masing-masing juga ya Pak ya?
Ya, jadi begini, kemarin kan permintaan untuk melakukan PSBB itu kan sebetulnya Jabodetabek itu kan.
Wilayah aglomerasi.
Yang kita harapkan ada keputusan sama, Jabodetabek melakukan PSBB.
Tapi kemarin ternyata yang diajukan dulu adalah Jakarta.
Berikutnya ke Depok dengan Bekasi, kemudian Tangerang dan sebagainya.
Nah, kalau sekarang satu kesatuan sudah meminta ada PSBB.
Saya kira lebih mudah kita untuk melakukan pengawasan terhadap bagaimana kita pengaturan untuk angkutan, untuk moda transportasinya.
Baik untuk kendaraan angkutan umum maupun yang pribadi.
Oke, berarti nanti tergantung dengan aturan gubernur masing-masing ya Pak ya?
Kira-kira begitu, Mbak. Ya.
Oke, Pak, ini ada yang sepertinya ketinggalan nih Pak tadi. Dia ingin bertanya juga nih Pak, ada Reza Hidayat 260.
Katanya Pak, gimana kalau ada masyarakat yang bandel mudik dalam kondisi seperti ini?
Kira-kira sanksinya seperti apa dan mungkin kapan akan diterapkan? Boleh dijelaskan lagi mungkin, Pak?
Sebetulnya kita dalam peraturan Menteri nomor 18, kita ada pedoman untuk.
Angkutan moda transportasi untuk mudik, baik angkutan umum maupun angkutan pribadi.
Tapi di situ kita baru sekedar adalah bagaimana perlakuan kita atau pengawasan kita saat mau berangkat mudik.
Baik kepada pemerintahnya, kepada kita sebagai pelaksana prasarana, kepada operatornya yang memiliki bus, dan juga kepada masyarakatnya sebagai penumpang.
Saat di perjalanan bagaimana perlakuannya sampai dengan akhir. Itu sudah ada di dalam pedoman kita, ada semuanya di situ.
Tapi yang disampaikan tadi, kalau nanti sampai muncul pelarangan untuk tidak mudik, itu tentunya mungkin kita akan lebih mudah untuk menerapkan sanksi.
Tapi sanksi saya kira biasanya kalau misalnya ada larangan tentunya mungkin akan kita lakukan semacam penutupan di beberapa pintu keluar dari wilayah Jabodetabek untuk dikembalikan untuk tidak mudik.
Namun saya baru baca hari ini juga ada penelitian.
Ya, ada penelitian dari Menteri Desa Tertinggal.
Masyarakat yang dari kota-kota tidak mudik ke daerah masing-masing.
Jadi sangat bagus sekali nih, artinya memang sekarang dari daerah juga menolak atau mengharapkan orang dari kota tidak mudik ke daerah saat Lebaran itu.
Iya. Tapi sejauh ini berarti dari peraturan menterinya kan masih, kalau saya baca-baca di sini.
Seluruh kapasitas dari busnya atau mungkin.
Ya, jadi memang kita sekarang masih pada tahapan menghimbau masyarakat untuk tidak mudik.
Makanya tagline kita adalah tidak mudik, tidak piknik, dan tidak panik.
Tapi bisa saja suatu saat karena perkembangan dinamika di luar yang sekarang sedang masih berkembang terus.
Bisa saja pemerintah tiba-tiba membuat satu keputusan kebijakan dilarang mudik.
Nah, namun ini sedang kita tunggu semuanya, tapi kan sekarang belum memasuki bulan atau hari saat mungkin masyarakat akan mudik.
Yang saya katakan tadi H-7 dengan
Oke, berarti kita tunggu sampai H-7 apa setuju ya, Pak?
Tapi sejauh ini memang aturannya adalah lebih kepada dinyatakan apa yang boleh dan apa yang tidak boleh ya Pak ya?
Ya, kira-kira demikian.
Termasuk untuk komunikasi juga dengan provider.
Provider penyedia jasa transportasi ya Pak ya.
Ya, kira-kira begitu.
Pak, kita kembali lagi membahas soal Permen 18 ini, Pak.
Boleh mungkin secara singkat Pak Budi dijelaskan.
Jadi secara sebagai summary begitu, apa saja yang boleh dilakukan dan apa saja yang tidak boleh sesuai dengan Permen 18 tahun 2020 ini selama masa PSBB.
Jadi untuk angkutan umum termasuk kendaraan kendaraan pribadi.
Itu jelas sekali, sangat clear.
Jadi kita harapkan masyarakat sebagai pengguna kendaraan pribadi.
Jadi kalau misalnya itu jenis sedan, karena kita harus physical distancing, artinya yang sebelah pengemudi nggak boleh.
Harus di belakang.
Kemudian untuk kendaraan barang, kita tidak ada masalah. Semua kendaraan logistik itu masih boleh semua menjalankan aktivitas.
Tidak melakukan pengecekan dan sebagainya.
Tapi ya kita harapkan kepada pihak operatornya harus memperlakukan juga pengawasan menyangkut masalah mungkin suhu tubuh dan kemudian penyakit yang dari pengemudi dan sebagainya.
Kemudian untuk sepeda motor, untuk kendaraan-kendaraan sepeda motor yang pengangkut barang,
Katakan mungkin di rumah makan sebagainya yang mempunyai box di belakang.
Itu hanya khusus untuk barang saja, tidak untuk penumpang.
Nah, kemudian untuk yang pengemudi ojek tadi, saya katakan, itu sangat tergantung dengan keputusan gubernur.
Jadi kalau keputusan gubernur mengatakan tidak bisa, ya udah itu memang demikian.
Dan peraturan kita, termasuk Kementerian Kesehatan, sudah mengatur itu semuanya. Demikian, Mbak.
Oke, berarti akhirnya adalah yang menentukan bisa atau tidaknya terhadap suatu aturan itu adalah kembali ke peraturan gubernur masing-masing daerah ya Pak ya?
Kira-kira demikian, betul.
Baik, Pak, kalau.
Peraturan Gubernur DKI.
Siap. Ini DKI Jakarta sudah berjalan sejak hari Jumat lalu, Pak. Ini berarti sudah masuk hari ke Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, hari keempat ya, Pak ya.
Evaluasinya seperti apa Pak untuk transportasi darat, Pak?
Kalau untuk transportasi darat ya saya lihat masih banyak juga masyarakat mungkin apakah memang ketidaktahuan, masih banyak juga yang melanggar.
Masih banyak yang tidak mau nih Pak untuk duduk di belakang kalau naik mobil.
Ya, masih ada yang di sebelah kiri dan sebagainya.
Tidak pakai masker gitu.
Umum.
Ya, banyak yang belum pakai masker juga demikian. Kalau alasannya sih ada yang lupa, ada yang nggak punya dan sebagainya gitu.
Ya kita harapkan ini sudah 4 hari, kita harapkan mungkin yang hari lemanya besok akan semakin baik lagi.
Oke, sanksi tegasnya berarti sudah diserahkan kepada aparat untuk menindak ya Pak ya? Ya.
Sudah, Mbak, sudah.
Oke, tapi sejauh ini sudah ada yang ditindak, Pak?
Kalau ditindak paling hanya peneguran saja.
ditinggak paling hanya peneguran saja sama mungkin yang duduk di samping itu dipindahkan ke belakang gitu saja
Tidak ada tindakan hukum yang dalam arti sanksi yang denda dan sebagainya.
Oke, baik. Berarti masih sesuai dengan ini ya Pak ya, sesuai dengan kembali lagi kalau tadi dibahas balik lagi ke peraturan gubernur masing-masing.
Pak, sebelum kita menutup perbincangan kali ini Pak, sedikit update nih Pak Budi Setiadi.
Bagaimana nih Pak kondisi kesehatan dari Pak Menteri Budi Karya Sumadi, Pak?
Pak Menteri berapa hari ini sudah.
sering komunikasi dengan saya, bahkan beliau sudah WA, telepon dengan saya, mengingatkan kepada pekerjaan-pekerjaan yang menjadi prioritas beliau supaya dikawal.
Jangan sampai tidak terlaksana karena di tahun 2020 ini kan semua kementerian lembaga ada efisiensi pengurangan anggaran yang diarahkan untuk penanganan COVID-19.
Di tempat saya juga ada pengurangan cukup banyak, tapi yang menjadi prioritas menurut beliau itu jangan sampai di.

Pak, yang menjadi prioritas tetap akan diutamakan, Pak?
Ada beberapa terminal yang Pak Menteri ingin ada satu perubahan yang dimodernisasi, peningkatan pelayanan seperti terminal di Tirtonadi Solo, terminal di Cirebon, dan juga terminal di Pekalongan. Itu minta beliau tahun 2020 ini harus sudah jadi dengan wajah yang berbeda.
Karena di Solo nanti rencana kita di sana ada ballroomnya, ada tempat kegiatan untuk bisnisnya, dan juga ada kegiatan untuk kepentingan masyarakat.

oke kalau terkait dengan penanganan covid sembilan belas ini pak
oke kalau terkait dengan penanganan covid sembilan belas ini pak

kalau terkait dengan penanganan covid sembilan belas ini pak
kalau terkait dengan penanganan covid sembilan belas ini pak

kalau terkait dengan penanganan covid sembilan belas ini pak

kalau terkait dengan penanganan covid sembilan belas ini pak

Simpul-simpul transportasi darat di terminal dan sebagainya.
Dermaga dan sebagainya.
Untuk melengkapi dengan beberapa perlengkapan yang untuk pencegahan COVID-19.
Termasuk melengkapi APD bagi para petugas-petugasnya.
Oke, karena petugas medis, petugas yang ada di beberapa terminal misalnya.
Ini juga menjadi yang beresiko tinggi ya Pak.
Karena banyak bertemu dengan banyak pihak.
Berarti Pak Budi Karya ini sudah cukup membaik ya Pak kondisinya?
Mohon doa restunya aja, Mbak ya.
Tapi hasil tesnya gimana?
Pak, terakhir Pak, hasil swab testnya mungkin?
Oh, sudah negatif ya, Pak?
Tapi sudah ada informasi kapan kira-kira keluar dari rumah sakit, Pak?
Udah lama beliau keluar rumah sakit.
Oh iya, maksudnya dalam kondisi untuk bergabung.
Maksud saya masuk kembali ke kantor.
Tadi belum menyampaikan mungkin antara 2-3 minggu lah, mudah-mudahan insya Allah.
Semakin cepat semakin baik, tapi ya dengan catatan beliau harus sehat dulu lah. Gitu.
Oke, berarti harus bed rest dulu karena ya Pak ya.
Pak Budi juga terus jaga kesehatan.
Terakhir mungkin, Pak.
Ada yang ingin disampaikan, Pak, terakhir sebelum kita mengakhiri perbincangan ini?
Kepada warganet yang saat ini sedang menyaksikan.
Saya kira yang pertama, saya mohon doa restu saja untuk kesembuhan Pak Menteri kita.
Yang kedua, buat masyarakat, ya mari kita bersama-sama untuk melakukan pencegahan COVID-19.
Bersama pemerintah, pemerintah pusat, pemerintah daerah, termasuk juga masyarakat.
Kita ingin peran serta masyarakat untuk komit bersama kita untuk pencegahan ini.
Supaya cepat segera hilang dari negara kita. Demikian.
Satu kata Pak untuk atau satu kalimat nih untuk mereka yang masih bingung juga.
Terkait dengan aturan, berarti semuanya kembali lagi taati peraturan Menteri Perhubungan.
Dan melihat dari peraturan gubernur masing-masing ya Pak ya.
Taati Peraturan Menteri Kesehatan nomor 9, taati Peraturan Menteri Perhubungan.
Dan taati peraturan gubernur nomor 33. Demikian.
Baik, terima kasih banyak Pak Budi Setiadi sudah bergabung bersama kami malam ini, Pak.
Sehat selalu, Pak Dirjen.
Kasih, Mbak.
Ya, selamat melanjutkan tugasnya ya Pak ya. Seperti ini banyak sekali kegiatan memang Pak.
Sehat selalu Pak, terima kasih Pak Dirjen.
Terima kasih, selamat malam.
Selamat malam, Pak.
Nah, itu tadi obrolan kita dengan Pak Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Pak Budi Setiadi. Maaf ya kalau tadi saya agak-agak melihat-lihat ke kanan.
Ini karena saya sambil baca-baca nih dari peraturan Kementerian Perhubungannya.
Peraturan Menteri Perhubungannya.
Jadi sudah baca-baca dari tadi, tapi kan biar lebih apa ya?
Ini lagi, biar lebih apa, benar-benar presisi gitu per kalimatnya gitu.
Nah, setelah ini, kalau tadi berarti boleh saya rangkum sedikit hasil dari perbincangan kita.
Atau hasil ngobrol dengan Pak Dirjen.
Buat yang masih bingung, masih galau, warga DKI Jakarta kira-kira harus ngikutin aturan yang mana?
Masih bisa nggak ya naik ojol gitu.
Nah, ini tadi udah disampaikan.
Yang diikuti adalah selain dari peraturan Menteri Kesehatan.
Peraturan Menteri Perhubungan adalah peraturan Gubernur DKI Jakarta.
Di mana itu artinya tidak diperbolehkan ya.
Nah, kalau misalnya.
Terkait dengan tadi sempat nanyain soal kereta komuter lain gitu.
Walaupun memang Pak Budi ini sebagai Dirjen Perhubungan Darat.
Tapi tadi sempat menyatakan bahwa sudah sempat komunikasi dengan Dirjen Kereta Api.
Menyatakan bahwa nantinya akan dikaji lagi dan melihat bagaimana kemudian hasil komunikasi dengan para kepala-kepala daerah.
Nanti kita akan lihat ya, kita tunggu bersama pergub dari Jawa Barat.
Nah, selanjutnya kita akan ngobrol bareng sama pihak MRT nih.
Jadi sebagai salah satu moda transportasi.
Yang juga ini sangat terkena dampak ya dari adanya COVID-19 ini.
Kita akan ngobrol langsung sebentar, saya coba dulu.
Malah jadi kebalik nih.
Kita coba ya dengan.
Kita coba berbincang dengan MRT.
Saya lagi cek-cek sebentar ya.
Ada MRT tadi sudah sempat request to join.
Tapi agak sedikit.
Sepertinya ini biar teknisnya lebih smooth lagi nanti.
Saya keluar dulu, tapi harus langsung nonton lagi ya.
setelah ini kita akan ngobrol bersama dengan girut pt mrt jakarta bapak william sabandar
oke jadi jangan kemana mana

saya juga meminta programa
terima kasih banyak untuk jamin videonya
dan sebagainya untuk menontonyss